Ini adalah video yang memperlihatkan warga berusaha menyelamatkan seorang balita dari sungai.
Anak berusia 3 tahun itu terseret arus di Jorong Durian Tigo, Capang Nagari Alam, Kecamatan Pauh Duo, Kabupaten Solok Selatan, Sumatera Barat.
Detik-detik upaya penyelamatan ini direkam salah seorang warga di lokasi.
Tubuh Aldi berhasil dievakuasi dari dalam sungai dan dibawa ke rumah sakit.
Namun sayang nyawanya tak berhasil diselamatkan.
Jasad bocah itu selanjutnya dibawa ke rumah duka untuk dimakamkan.
Aldi merupakan korban akibat banjir bandang yang melanda daerah itu.
Banjir bandang di Solok Selatan saat ini meluas hingga 4 kecamatan.
Yakni Koto Parik Gadang Diateh, Sungai Pagu,
Duo, dan Sangir Batanghari.
Dalam catatan BPBD setempat ada 2.000 unit rumah terendam air dengan ketinggian antara 30 cm hingga 2 meter.
Sebanyak 9 rumah hanyut dan tertimbun longsor dan satu jembatan roboh.
Hampir semua sungai yang ada di bagian utara banjir karena tidak mampu.
Menampung debit.
Nah, saat ini kita sedang berada di Kampung Tarandam yang memang langganan banjir setiap tahun.
Sudah 50 tahun yang lalu sampai sekarang masih tetap banjir.
Dan ini pun belum termasuk puncaknya banjir.
Tapi air sudah, kalau di lokasi pemukiman bahkan sampai ke leher orang dewasa.
Saat ini sedang dilakukan evakuasi beberapa masyarakat memakai perahu karet untuk menyelamatkan mereka.
Karena mereka tidak bisa lagi keluar dari pemukiman mereka.
Nah, di tempat-tempat lain, di Pakan Lebak Timur, terjadi longsoran.
Ada yang jalan yang longsor, ada rumah yang hanyut.
Rumah setidak-tidaknya ada 6 hanyut.
Akibat banjir yang terjadi pada malam dan hari ini.
Selain banjir, musibah tanah longsor juga melanda sejumlah lokasi.
Pihak BPBD sedang menghitung angka pasti dampak akibat musibah itu.
Solok Selatan sendiri masih dalam masa tanggap darurat akibat bencana banjir bandang 2 pekan silam.
Saat itu, masa tanggap darurat ditetapkan hingga 19 Desember mendatang.
Belum selesai masa tanggap darurat pertama, bencana lanjutan kembali terjadi.